Sini. Hari ini gue pengen lihat kemampuan kalian di luar sini. Bertarung sejati. Gak hanya.
Di luar jalanan. Bagi kalian yang berani, gue akan nyerang geng motor. Kalau kalian nggak berani, pulang aja. Kita berhasil mancing.
Si Sensei, Serigala dan Warrior.
Pasti hancur sama sensei.
Kayaknya Sensei udah salah kaprah nih.
Iya, Hen. Kita nggak usah ikut-ikutan.
Ini nggak ada urusannya sama dojo.
Gue yakin ini pasti kerjaan si Rio.
Dia manfaatin Sensei yang lagi emosian.
Kalau ini terus berlanjut.
Kita harus laporkan sama guru besar.
Lo kenapa sih?
Kok diem aja dari tadi?
Enggak ada apa-apa kok.
Lo gak mau kan cerita sama gue?
Lo gak mau kan deket sama gue?

Sebenarnya gue gak enak cerita masalah gue ke lo, Angel.
Bukannya gue pengen tahu banget masalah.

Cuman kan yang namanya temen, ya cerita aja kali.
Kan gak ada salahnya.
Lo ada masalah sama mantan lo lagi?
Siapa tau gue bisa bantu lagi.
gue gak ada masalah sama mantan gue kok
Gua kok.
Masalahnya sama Reva.
Karena dia nggak masuk sekolah.
Dan sekarang gue khawatir banget dia sakit.
Soalnya gue

Teman-teman juga telepon gak diangkat sama dia.
Gak ada kabarnya sama sekali.
Ya lo jengukin dong, Boy.
Siapa tahu beneran sakit.
Kan dia butuh istirahat.
Orang sakit kalau dijenguk ya seneng dong.
Bahkan banyak loh, setelah dijenguk langsung sembuh.
Oh gitu ya?
Kalau kita ngasih sesuatu yang positif.
Pasti tubuh kita juga nerima yang positif.
Tapi kalau semuanya udah negatif.
Pasti berubah jadi negatif.
Orang sakit itu kadang-kadang pengen dirinya sakit.
kok bisa gitu sih
Gitu sih?
Gue kasih contoh deh ya.
Karena tubuh lo itu udah siap.
Dan otak lo itu udah nyuruh tubuh lo.
Buat siap puasa.
Tapi kita juga harus tahu waktu.
Orang sakit itu butuh istirahat.
Kalau banyak yang nengokin dia.
Malah dia nggak bisa istirahat.
Pasti mau ngejar gua nih.
Kejar, kejar, kejar.
jangan jangan jangan
Tuh kan bener, Boy itu playboy.
Ih, ngapain sih dia buruan sama Angel?
Padahal lagi ada masalah sama Reva.
Aku harus kasih tahu yang lain.
Angel, gue turun di sini aja ya.
Eh, tunggu dulu.
Tadi temen gue barusan lewat.
Dan dia lagi dikejar sama orang.
Yaudah gue kejar ya.
Gue gak mau lo celaka.
Udah gak apa.
pelan ya yuda
Tenang aja, gue bisa kok.
Gak apa-apa sih ngebut, tapi hati-hati.
Kurang ajar, mobil siapa nih?
Kayaknya itu mobil si Boy itu.
kita kita kejar dia
yang lain mana gua pada gak ngikutin
Kita semua celaka. Iya, Sensei. Tapi
Sensei, gue udah hafal plat nomornya. Bagus.